Karena dikelola secara manual, Lili mengganti mesin penghangat untuk penetasan telur jangkrik dengan bungkusan kertas lalu disimpan dalam timba bekas cat.
Media yang diperlukan hanya berupa kotak kayu, rak bekas telur, pelepah pisang, dan pasir untuk indukan bertelur.
Untuk pakan berupa pelet halus, sayuran segar, daun pisang, dan daun singkong.
Mulai dari bertelur, jangkrik membutuhkan waktu 60 hari untuk bisa dipanen.
Dengan alat sederhana, tapi peternakan jangkrik ini bisa terus berkembang.
Kini 25 kotak jangkrik dapat dipanen yang menghasilkan 25 kg jangkrik setiap harinya.
Harga jangkrik sebagai pakan burung kicau dipatok Rp45.000, sehingga dalam sebulan ia bisa meraup omset 25 juta rupiah.
Awalnya karena banyak peternak burung murai, murai batu terutama di daerah Tuban yang kesulitan mendapatkan pakan burung.
Kan pakan burung utama murai batu kan jangkrik.
Namun di Tuban ini sangat sulit sekali karena hanya mengandalkan kios.
Saat pandemi, hobi memelihara burung berkicau di rumah cukup diminati, sehingga permintaan pakannya juga meningkat.
Selain kroto dan ulat, jangkrik bisa memberi asupan protein bagi burung sehingga stamina dan kualitas suara burung bisa terjaga.
Dion Fajar Arianto, Tuban, Jawa Timur.